Terus sedikit lagi.
Profesi dokter hewan itu melekat.
Memang moto di kami bahwa.
Kami itu dokter hewan.
Jadi mensejahterakan manusia.
Melalui kesehatan hewan.
Lah kalau 10.000 ayo.
Tapi kalau kita berhenti.
Peternaknya mau gimana?
Pukul 2 dini hari.
Dinginnya angin malam di Dusun Manggihan.
Getasan, Kabupaten Semarang.
Menjadi pembuka kegiatan hari ini.
Ipai, sapi betina milik Partin.
Memang akan melahirkan lebih cepat dari perkiraan.
Hal ini memang biasa terjadi pada sapi.
Yang menderita penyakit mulut dan kuku.
Bulan 4 hari.
Lebih cepat 6 hari dari seharusnya.
Ipai sudah menunjukkan.
Tanda tanda akan melahirkan.
Pada saat tertentu.
Sapi memang bisa melahirkan tanpa bantuan.
Ipai mengalami proses melahirkan yang sulit.
Terus, terus, terus, terus, terus.
Ipai mengalami kesulitan karena.
Posisi anak sapi yang biasa disebut.
Pedet ini tidaklah normal.
Posisi kepala keluar terlebih dahulu.
Oleh karena itu,
Perlu dilakukan reposisi.
ipai harus mencari posisi
Kilah yang keluar terlebih dahulu.
Kehati-hatian dan kejelian menarik anak sapi.
Sesuai saat induk sapi mengejar.
Hal ini pun harus dilakukan.
Tanpa berhenti lama.
Karena jalur keluar janin.
Bisa mengecil kembali.
Dan dapat berakibat pada kematian.
Sapi jantan seberat 40 kg.
Pun lahir dengan selamat.
Upaya selama 40 menit yang dilakukan.
Oleh dokter hewan Muklas Yasi Alamsyah.
Bersama mahasiswa koasistensi.
Fakultas Kedokteran Hewan.
Institut Pertanian Bogor. Harus dibangun.
Tak kenal gelap.
Panas maupun hujan.
Muklas sigap membantu para peternak.
Dan membutuhkan pertolongan cepat.
Hal ini telah Muklas lakukan.
Karena yang keluarnya.
Keluar itu kepalanya dulu.
Terus kakinya itu nekuk gini.
Jadi kalau tidak dibantu sama dokter.
Mungkin kesulitan untuk keluar.
Kalau mungkin dibiarkan.
Sudah kurang lebih 10 tahun yang lalu.
Kita kenal sama Dokter Muklas.
Dan mungkin kita sering berhubungan.
Dan konsultasi masalah ternak sapi ini.
Kondisi geografis kawasan Getasan.
Kabupaten Semarang, Jawa Tengah.
Tempat Muklas tinggal dikelilingi pegunungan.
Masyarakat di sini.
Mayoritas bermata pencaharian.
Sebagai petani dan peternak.
Manusia Mriga Satwa Sewaka.
Yang artinya mengabdi untuk.
Kesejahteraan manusia melalui hewan.
Muklas bukan hanya berfokus pada hewan.
Tetapi juga mengabdi kepada masyarakat.
Tak mengherankan jika kinerjanya.
Membuahkan berbagai penghargaan.
Profesi dokter hewan itu melekat.
Memang moto di itu di kami.
Bahwa kami itu dokter hewan.
Jadi mensejahterakan manusia.
Melalui kesehatan hewan.
Jadi melihatnya harus secara utuh.
Jadi bukan hanya apa.
Kalau kita dokter hewan.
Tidak melulu kita itu misalkan.
Melayani hewan yang sakit, tidak.
Jadi kalau saya pribadi.
Dari awal saya praktek itu.
Saya tidak pernah berpikir saya itu.
Jadi saya kasih contoh seperti ini.
Tapi sebetulnya kita itu di situ adalah.
Sekaligus sebetulnya membantu manusianya.
Manusia itu maksudnya peternaknya.
Untuk dia nanti itu bisa.
Seandainya sapinya sembuh dari sakitnya.
Dia bisa melanjutkan hidupnya.
Dengan sapinya itu.
Keterbatasan masyarakat dalam hal keuangan.
Tidak mengurangi semangat Mukhlas.
Mukhlas mengutip tarif berobat di bawah standar.
Tak jarang ia menerima bayaran.
Dalam bentuk sayuran dari peternak yang kurang mampu.
Bahkan menggratiskan pengobatan.
Berbagai tantangan telah ia lewati.
Namun 2022 menjadi tahun dengan tantangan terberat.
Harus membantu para peternak melawan ancaman yang tidak terlihat.
Yaitu penyakit mulut dan kuku atau PMK.
Yang menyerang hewan ternak.
PMK merupakan penyakit yang disebabkan.
Oleh virus yang merusak jaringan sel.
Penyakit ini menyebabkan luka, sariawan.
Di sekitar rongga mulut, gusi, lidah, kaki,
Bahkan ambing susu hewan betina.
Mulut sapi mengeluarkan lendir berlebih.
Sapi mengalami kesulitan makan.
Bahkan ada yang tidak mampu berdiri dan akhirnya mati.
Tapi kalau kita berhenti lah peternaknya mau gimana?
Iya, tapi kan.
Ini keren banget gitu loh.
Saya aja masih muda.

Gitu.
Pagi ini Muklas dan mahasiswa Koas IPB melakukan kegiatan rutin mereka dalam sebulan terakhir.
Yaitu membuat obat untuk sapi yang terinfeksi PMK.
Obat PMK yang ia racik merupakan obat herbal yang terbuat dari berbagai bahan yang berasal dari alam.
Muklas mengambil daun rambutan untuk digunakan sebagai campuran obat.
Muklas mengatakan daun rambutan mengandung antipiretik yang berhasiat untuk menurunkan demam dan antigeltik untuk mengurangi rasa sakit.
Ia juga memilih daun-daun lain sesuai kebutuhan untuk mengobati gejala yang dialami sapi PMK.
Di antaranya daun pepaya untuk merangsang nafsu makan.
Serta daun salam, daun andong dan kunyit sebagai anti radang.
Campuran ragi pada tempe ini diberikan untuk melancarkan pencernaan.
Bakteri dan tetes tebu untuk menghidupkan zat zat aktif dan menjadi sumber energi untuk sapi.
Muklas meracik obat herbal ini untuk efisiensi biaya.
Karena ia memberikan obat ini gratis.
Untuk sapi-sapi penderita PMK yang jumlahnya kini semakin banyak.
Sejak pertengahan Mei hingga pertengahan Juni 2022.
Muklas sudah menangani 300 sapi yang terserang PMK di 7 dusun.
Pagi hingga malam hari, jauh maupun dekat.
muklas dan para masyarakat di sini berada di tempat yang sangat terkenal
Siap mengantarkan obat.
Per hari ia bisa menangani 15 pasien hewan.
Rasa lelah tentu ada.
Namun bagi Muklas itu tidak sesakit melihat penderitaan yang harus dirasakan sapi dan peternak.
Ini kan seperti sudah di luar.
Kalau saya bilangnya kan di luar kuasa.
Saya dokter hewan. Terus saya bisa ngapain?
PMK ini. Nah,
Terus dokter hewannya bisa ngapain?
Bisa membantu menyelesaikan yang saat ini tidak.
Apakah ada cara lain?
Sementara kalau kita lihat di lapangan kan.
Semua yang terkait kan sepertinya tidak begitu peduli dengan kejadian ini loh.
Sementara kan petaninya, ternaknya kan semakin terpuruk dia.
PMK memang bukan penyakit zoonosis yang menyebar ke manusia.
Tetapi dampak yang ditimbulkan khususnya untuk sapi perah sangatlah besar.
Sapi perah yang terinfeksi tidak bisa menghasilkan susu banyak seperti biasanya.
Bahkan ketika sembuh, produksi susunya tidak bisa pulih seperti sebelumnya.
Ini tidak bisa kita selesaikan ekor sakit kita obatin.
Lah kalau 10.000 ayo.
Nah, karena saya tahu saya terbatas ada di mana.
Kalau sudah tahu batas di mana kan.
Sudah berhenti kan kita.
Nggak bisa apa-apa di situ.
Tapi kalau kita berhenti, lah peternaknya mau gimana?
Nggak cukup.
Ini harus selesai.
Ini harus selesai dan harus bisa diselesaikan.
Mereka bisa hidup lagi.
Bukan.
Bukan di sapinya.
Tapi di peternaknya.
Sutini, salah satu peternak yang terkena imbas PMK.
Tidak ada pemasukan.
Utang pun menjadi satu-satunya jalan untuk membeli pakan sapi dan makan keluarga.
Ibu ini masih sakit ya, Bu? Udah berapa minggu?
Iya, masih. Ini.
sudah berapa minggu
2 minggu. 13.
Hari sekarang.
Ini 2 minggu sakit efeknya maksudnya.
Kan Ibu dari ini.
Ini susu sapi perah ya, Bu? Iya.
Ya rasanya kayak susu nggak.
Makannya nggak makan sendiri.
Saya pengennya nangis, Mbak.
Pengen nangis banget.
kok gak ada
Perkembangan-kembangan supaya bisa bagus susunya lagi gimana gitu.
Bisa sehari-hari itu bisa apa namanya ya.
Ternyata sekarang susu nggak keluar, nggak bisa ngapa-ngapain toh, Mbak.
Biasanya berapa Bu susu dia jadi berapa sekarang?
Susu itu sapi satu 15 liter paling enggak.
Terus sekarang nggak keluar sama sekali, Ibu gimana? Ya, paling 25.
Itu malah nggak diperah atau Mbak nggak bisa berdiri.
Nah, kemarin-kemarin masih saya peras, sekarang saya nggak bisa diperas.
Yang satu dua ini ya paling ya.
Ternak nggak salah, Mbak. Bener.
Terus makan Itu bapak saya itu yang nyuapin itu saya kan yang merah.
Kan kalau nggak disambil suapin dia mau duduk aja.
Biaya makannya gimana Bu dari makan sapinya?
Makan sapi utang semuanya.
Itu utang, Mbak, itu polar satu.
Polar satu karung itu harganya
50.
Ini kalau nggak saya kasih makan kayak gitu.
Ya nggak kuat.
Kalau nggak mau ini saya glogok terus gitu.
Biar dia kan kuat gitu, Mbak.
Pemerintah nggak ada bantu, Bu? Ya ndak ada, Mbak.
Belum ada, belum.
Dokter Muklas sering ke sini juga?
Saya itu dibantu Pak Moka sebelum saya.
Belum bisa ngasih uang.
Seribu pun belum saya kasih uang ke tanya sama Pak Muklas.
Cuma saya ya bilang terima kasih sama Pak Muklas kan bisa bertahan.
Nanti kalau saya udah bilang, nanti kalau udah sembuh sapi saya, Pak, nanti totalnya ada berapa.
Saya sudah bilang gitu.
Bagi Muklas, biaya pengobatan di saat seperti ini bukanlah fokusnya.
Baginya, yang terpenting kesembuhan ternak.
Oh, niku sik mawon. Jadi fungsi abu itu nanti dia akan mengeringkan luka.
Mengeringkan luka karo menghentikan darah, perdarahan.
Makanya saya di sini kan mengembangkan pengobatan secara herbal.
Herbal itu akan sangat mudah, praktis didapat, praktis, kemudian mudah didapat, dan efektifnya, aplikatifnya juga.
Dan efektifnya juga nggak kalah dengan.
Misalkan untuk obat-obatan yang dari sintetis misalkan, itu nggak salah. Nah,
Saya sudah mengembangkan dari tahun 2000, 99 2000 itu saya sudah mulai.
Karena untuk menekan biaya yang di medisnya.
Jadi bisa penggunaannya kalau medis sekarang sudah paling 30%.
Jadi sebagian besar kita ganti dengan pengobatan secara herbal.
Itu sangat sangat sangat mudah, praktis, dan efektifnya nggak kalah itu.
Muklas beruntung, ia tidak sendirian di masa PMK ini.
Ia dibantu mahasiswa koasistensi binaannya yang cekatan dan berdedikasi.
Pengalaman ini pun menjadi wadah edukasi dan praktik yang tak ternilai untuk para mahasiswa.
Muklas berharap ilmunya bermanfaat dan tersebar.
Jika ia hanya mengobati, ilmunya mungkin hanya berhenti di peternak.
Tapi jika ia memberikannya kepada generasi penerus, ilmu akan terus tersalurkan.
Dan membantu.
Lebih banyak lagi.
Di sini 2 minggu udah banyak banget pengalaman yang saya dapat di sini.
Lalu pengalamannya keliling ke pasien itu.
Pas dokter datang ke sana, pas kami datang ke sana.
Itu setelah sapinya diobati dan sapinya kembali sehat.
Melihat senyum peternak itu kayak.
Wah gitu, gue berhasil nih gitu loh.
Dan saya beruntung menemukan sosok Dokter Mukhlas gitu.
Saya aja yang masih muda berangkat dari jam 6 subuh sampai sore itu kayak udah capek banget.
Apalagi dokter yang dari pagi sampai malam menemui pasien.
Gitu kan, terus kayak wah ini keren banget gitu loh.
Saya aja yang masih muda udah menye-menye kayak udah capek.
Tapi Dokter Mukhlas kayak ya sanggup.
Gitu. Ora apa kepangan guyon oleh.
Ya cukup jauh.
Namanya orang kan nggak semua orang ada, kadang-kadang mau.
di dasar ini
Juga nggak ada, berangkatnya aja.
Kadang-kadang tak glundungke.
Nggak dihidupkan.
Jumat. Hari ini penampilan Muklas sedikit berbeda dari biasanya.
Apron jadi seragamnya untuk beberapa jam.
Memasak untuk Jumat Berkah adalah kegiatan mingguan yang ia lakukan bersama keluarga dan mahasiswa.
Sejak dini hari mereka sudah mempersiapkan makanan untuk dibagikan.
Menu minggu ini adalah nasi, tongseng ayam, dan mie yang diberikan gratis untuk para petani, peternak, dan pengarit.
Rumput.
Tak hanya makanan, bensin pun ia beli dari penjual di depan rumah untuk dibagikan secara gratis. Serius, Mas.
Muklas menyadari keterbatasan warga di sekelilingnya dengan membantu sebisanya.

Jauh ya, kadang-kadang kita kan lagi namanya orang kan nggak semua orang ada.
Kadang-kadang mau beli bensin juga nggak ada.
Berangkatnya aja aku kadang-kadang tak gelundung ke, nggak dihidupkan mesinnya.
Kalau nanti pulangnya kurang gitu.
Dengan adanya ini ya alhamdulillah bisa membantu banyak. Terima kasih banget sama Pak Muklas ini.
Muklas mendapat ide Jumat Berkah ketika bertemu dan melihat langsung kesulitan para peternak dan pengarit.
Kegiatan ini telah ia lakukan selama hampir 2 tahun.
Mana ya? Jauh. Wah dok, ini 50 liter.
Ya, hari ini 50 liter.
Habis, bensin gratis, nasi bungkus gratis tiap minggu. Ya, bensin.
Ini dananya bisa berapa dan gimana pendanaannya nih dok?
Nah, kalau dihitung sebenarnya ini uangnya ya kira-kira ya kalau saya perhitungkan dari makanan, kemudian ada bensin.
Itu ya sama lauknya juga, itu ya sekitar hampir 4 jutaan lah ada satu bulan.
Sekitar itu ya.
Jadi itu semua dari uang pribadi.
Ya, jadi uang pribadi, tapi kan saya mempunyai cara lain biar nanti saya tidak melulu dari misalkan kita punya duit kemudian kita buat kegiatan ini, tidak begitu.
Jadi salah satunya yang saya pakai adalah ada sebuah perusahaan ini yang dia meminta jasa saya sebagai konsultan di situ.
Kemudian ya ini sekali lagi bahwa dokter hewan tidak dikenal kan, akhirnya perusahaan itu memberikan jasa ke saya itu berupa uang.
Gajian misalkan, tapi itu di bawah bawah sekali, under lah istilahnya.
Nah, di situ saya berpikir, oke lah, kamu boleh bayar saya under, tidak masalah. Tapi saya setiap minggu itu saya mempunyai kegiatan ini, kamu bisa support apa?
Jadi mereka memberikan support ke saya berupa ayam.
Ayam itu 15 ekor, jadi kalau diuangkan satu ekornya 50 kan udah 750. Nah, itu kali 4, itu kan nilainya udah gede.
Dengan cara lain apa pun itu kita bisa untuk mensupport uang dari mana, dari mana, rezeki itu ada saja lah.
Tak hanya sedekah makanan dan bensin, sterilisasi kucing secara cuma-cuma juga salah satu kegiatan dalam program Jumat Berkahnya.
Proses sterilisasi dilakukan oleh mahasiswa konsistensi dan dipantau oleh muklas.
Kucing betina yang telah berpuasa kemudian dibius, dicukur bulunya, dan dibedah untuk diambil indung telur dan rahimnya.
Steril kucing dilakukan untuk menekan perkembangbiakan kucing yang tidak terkontrol dan mengurangi perilaku agresif.
Operasi pun berjalan lancar.
Kucing akan kembali sadar dan pulih dalam beberapa waktu ke depan.
Selain ternak, Muklas memang mengobati hewan-hewan lain, seperti hewan-hewan yang ada di kebun binatang mini Saloka Theme Park.
Muklas membantu menyembuhkan hewan-hewan sakit yang ada di sini.
Mulai dari walabi, beberapa jenis unggas, juga kuda dan kambing.
Baginya, menyembuhkan hewan tidak perlu memandang siapa pemiliknya.
Mas Adan, ini umur berapa?
Kita kan sekarang kalau misalkan
Disuruh memilah-milah gitu kan.
Jadi kalau misalkan ngobatin anak yang misalnya yang punya duit saja.
Atau misalkan yang punya uang saja.
Terus kemudian kita layani mereka dengan baik, dengan memuaskan servis yang bagus.
Itu sudah tidak ada di pikiran saya.
Jadi waktu ini yang saya pikirkan adalah
Kalau ada hewan, binatang yang membutuhkan, bahkan manusia.
Kalau dia membutuhkan, apa yang bisa kita lakukan?
Ya sudah dilakukan saja.
Jadi kalau misalkan hewannya sakit,
Kamu mau orang kaya, mau orang terkenal, orang miskin, orang apa saja.
Kecintaan Muklas akan hewan juga ia tanamkan sejak dini di keluarga kecilnya.
Mengenalkan profesinya kepada sang anak yang baru berusia 3 tahun.
Agar mengerti dan mencintai apa yang dilakukan ayahnya.
Walau terkadang tidak mudah memahami jalan hidup yang diambil suaminya.
Irin istri Muklas mengaku bangga.
Waktu pun membuktikan kepada Irin.
Bagaimana bahagianya hidup dengan kekayaan hati.
Dokter Muklas itu mengajarkan saya arti berbagi.
Arti keikhlasan, ikhlas untuk terus selama kita bisa.
Terus yang ketiga itu bahwa kita yakin rezeki itu datang dari seluruh penjuru langit.
Jadi pernah, Mbak.
Suatu ketika ya kami benar-benar tidak memiliki banyak kekuatan istilahnya pada waktu itu.
Tapi suami saya mengingatkan, enggak ya, kita tetap harus berbagi buat orang.
Terus ya itu tadi saya sempat mengalami banyak dilema ketika kok harus begitu gitu ya.
Tapi Tuhan menggantikan rezeki yang luar biasa. Gitu.
Tak ternilai pelajaran yang bisa dipetik dari seorang dokter hewan di pelosok desa.
Kesederhanaan jadi jubahnya.
Kekayaan hati jadi modalnya.
Kegiatan sosial dan edukasi jadi jalan hidupnya.
Dialah veterinarian sejati, dokter hewan Muklas Yasi.